Banyak cara yang bisa dilakukan untuk mengisi liburan di akhir tahun.
Salah satu yang layak Anda coba adalah mengunjungi Goa dan Taman Batu di Trenggalek.
Selain bisa melihat keunikan bebatuan kars, pengunjung bisa juga berpetualang mengelilingi aneka spot menarik di dalamnya.
Nah, bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Wisata Goa dan Taman Batu ini berada di Desa Senden, Kecamatan Kampak, Kabupaten Trenggalek, atau berada 20 km selatan pusat kota Trenggalek.
Taman batu yang diberi nama Ngerit Stone Park atau yang lebih dikenal Gua Ngerit ini menyajikan keunikan dan keindahan alam yang berbeda dibanding wisata alam lainnya.
Di kawasan seluas 5 hektar ini, Anda akan merasakan sensasi berlibur menyenangkan dan penuh petualangan.
Memasuki kawasan ini, pengunjung langsung disuguhi hamparan taman batu alami dengan berbagai jenis dan bentuk unik.
Taman Batu Ngerit memiliki sejumlah spot yang menarik, mulai dari gua hingga rumah batu.
Di salah satu sudut taman terdapat sebuah terowongan alami yang menembus bebatuan.
Dengan keindahannya yang alami, pada musim libur kali ini, wisata alam yang berada di bawah pengelolaan Perhutani ini diserbu pengunjung dari berbagai kota di Jawa Timur hingga dua kali lipat dibanding hari biasa.
Ada 4 macam gua dan terdiri banyak batu-batu yang labirin.
Juga termasuk di dalamnya ada rumah-rumah yang bisa untuk pertemuan.
Yang menampung lebih dari.
50 orang.
Diprediksi pengunjung akan kembali memadati wisata ini pada penghujung tahun. Fadli Rahmawan, Trenggalek.